Pandemi COVID-19 membuat dunia usaha secara global mengalami kesulitan dan tidak sedikit yang harus gulung tikar.
Berbagai upaya telah dilakukan, tetapi faktanya banyak yang tidak bisa bertahan, terutama sektor retail yang mengandalkan daya beli masyarakat.
Berikut ini adalah pusat perbelanjaan di wilayah Jabodetabek dan sekitarnya yang menyatakan tutup permanen sejak kasus COVID-19 pertama kali diumumkan oleh Presiden Joko Widodo pada awal Maret hingga hari ini.
Yang dihimpun oleh tim Litbang CNN Indonesia. Kita akan lihat yang pertama.
Di sini ada tiga tempat. Yang pertama ini ada Ramayana. Ramayana Lestari Sentosa adalah jaringan toko swalayan yang memiliki banyak cabang di Indonesia.
Selain menjual produk sandang seperti baju dan sepatu, Ramayana memiliki supermarket yang menjual bahan pangan dan kebutuhan sehari-hari.
Ramayana di Depok, Jawa Barat telah resmi menutup operasinya.
Pada tanggal 7 April 2020 atau sekitar kira-kira satu bulan setelah kasus 01, 02, 03 kasus COVID-19 ini diumumkan oleh Presiden.
Berikutnya kita akan lihat ada jaringan Loteria.
Lotteria, jaringan restoran makanan cepat saji di Asia Timur yang mengembangkan gerai pertamanya di Tokyo, Jepang pada September 19.
Mengambil nama dari perusahaan induknya Lotte Corporation.
Jaringan tersebut sekarang memiliki waralaba di Jepang, Korea Selatan,
Indonesia, Vietnam, Kamboja, dan Myanmar.
Namun pada pertengahan tahun atau tepatnya tanggal 29 Juni 2020, Lotteria memilih menutup semua gerainya di Indonesia.
Ini pada tanggal 29 Juni 2020 atau di pertengahan pandemi COVID-19 di tanah air.
Kemudian yang terbaru ini ada Golden Truly.
Sementara itu di Jakarta ada Mall Golden Truly yang terletak di Jakarta Pusat resmi tutup pada tanggal 1 Desember 2020.
Mal yang berlokasi di Jalan Gunung Sahari nomor 59 ini akan beroperasi secara online.
Dalam akun resmi Instagramnya, manajemen Golden Truly mengungkapkan mal akan dikelola oleh pengembang baru.
Itu tadi adalah tiga usaha retail yang mau tidak mau tutup secara permanen.
Berikutnya kita akan lihat ini adalah tren konsumsi retail sejak awal tahun hingga hari ini.
Kita akan lihat yang pertama.
Di sini sudah mulai banyak.
Covid 19 yang terdeteksi, kemudian ada juga pemutusan hubungan kerja yang dilakukan oleh sejumlah perusahaan.
Karena ada penurunan konsumsi yang begitu signifikan.
Ini merupakan survei Bank Indonesia yang dihimpun oleh tim Litbang CNN Indonesia.
Itu tadi adalah bagaimana gambaran tren konsumsi retail ya.
Sempat sangat jauh.